Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Bapak Ibu sekalian, para hadirin tamu undangan yang berbahagia.
Pertama-tama saya beserta seluruh keluarga besar mengaturkan terima kasih atas kehadiran.
Atas keraluhan Bapak Ibu sekalian, dan tentu saja dukungan dan doa yang diberikan Bapak Ibu sekalian.
Yang sudah jauh-jauh, saya tahu dari Sabang sampai Merauke.
Hadir semuanya pada malam hari ini.
Dan saya mengetahui bahwa Bapak Ibu semuanya.
Saudara-saudara semuanya berjuang keras untuk sampai di rumah keluarga besar saya.
Yang berada di tengah kampung seperti ini dan sekeluarga.
Kami berharap kedekatan antara Bapak Ibu semuanya yang sudah hadir jauh-jauh ke kampung kami ini.
Akan terus berlanjut, bukan hanya sebatas persaudaraan antar keluarga.
Tetapi juga silaturahmi antar sesama anak bangsa. Karena
Permohonan maaf yang sebesar-besarnya, yang sudah jauh-jauh dari Sabang, yang sudah jauh dari Sumatera Utara, dari Kalimantan, Sulawesi, dari Papua, dari Maluku, dari Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, dari kami, Kahiyang Ayu dan Muhammad Bobby Afif Nasution bisa membangun rumah tangga yang bahagia, yang langgeng, yang sakinah, yang mawaddah, warahmah. Terima kasih. Saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak dan Ibu para tamu undangan yang kami hormati.